Presiden Dewan Air Dunia.
Para delegasi yang saya muliakan.
Peran air sangat sentral bagi kehidupan umat manusia.
Bank Dunia memperkirakan kekurangan air.
Dapat memperlambat pertumbuhan ekonomi.
Sampai 6% hingga tahun
Kelangkaan air juga dapat memicu perang.
Serta bisa menjadi sumber bencana.
Keduanya dapat menjadi masalah bagi dunia.
Indonesia telah memperkuat infrastruktur airnya.
Dengan membangun 42 bendungan.
Juta hektare jaringan irigasi.

Serta merehabilitasi 4,3 juta hektare jaringan irigasi.
Air juga kami manfaatkan.
Untuk membangun pembangkit listrik tenaga surya.
PLTS terapung di Waduk Cirata.
Sebagai PLTS terapung terbesar di Asia Tenggara.
Forum Air Sedunia ke-10 ini sangat strategis.
Untuk merevitalisasi aksi nyata dan komitmen bersama.
Dalam mewujudkan manajemen sumber daya air terintegrasi.
Yang Indonesia konsisten dorong.
Meningkatkan prinsip solidaritas dan inklusivitas.
Terutama bagi negara negara pulau kecil.
Dan yang mengalami kelangkaan air.
Untuk kerjasama konkret dan inovatif.
Dalam pengelolaan sumber daya air lintas batas.
Indonesia mengangkat 4 inisiatif baru.
Yaitu penetapan World Lake Day.
Tata kelola air berkelanjutan di negara pulau kecil.
Penggalangan proyek-proyek air.
Air bukan sekedar produk alam.
Tapi merupakan produk kolaborasi.
Sehingga butuh upaya bersama untuk menjaganya.
Sesi pertemuan tingkat tinggi Forum Air.
Sedunia ke-10 dibuka.
Saya mengundang Bapak Louis Fosiong.